Dekorasi panggung serta tenda hajatan mulai dibenahi pada Selasa siang.
Namun tak satupun pihak keluarga pemilik hajatan berkenan memberi keterangan terkait acara kontroversialnya kemarin.
Sementara pemerintah desa setempat juga mulai melakukan pendataan terhadap keluarga.
Para tamu undangan dan artis hingga warga yang ikut menonton.
Bersama pihak puskesmas, tim gugus tugas daerah akan melakukan tes cepat corona.
Guna mendeteksi potensi penyebaran COVID-19 pasca hiburan dangdut tersebut.
Tim gugus tugas Kabupaten Bogor baru melayangkan surat pemanggilan terhadap para pihak yang terlibat dalam acara pentas dangdut.
Untuk pemeriksaan dan penyelidikan dugaan pelanggaran peraturan bupati dan aturan PSBB proporsional.
Insya Allah yang dilakukan untuk pertama pasti keluarga inti dulu, keluarga inti yang menerima tamu.
Ditambah beberapa persen yang hadir sama tamu-tamu undangan.
Sebelumnya, Raja Dangdut Rhoma Irama menghibur warga dalam acara hajatan di lapangan Cisalak.
Kecamatan Pamijahan, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Minggu sore kemarin.
Acara ini dipadati warga karena juga dimeriahkan sejumlah musisi dangdut kenamaan lainnya.
Seperti Rita Sugiarto hingga Caca Handika.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.